Gubernur Jawa Barat yang baru saja dilantik, Ridwan Kamil, menanggapi santai perihal gugatan mantan rival politiknya dalam Pilkada Jabar lalu, Ahmad Syaikhu Sudrajat. Menurutnya, tak ada pelanggaran administratif seperti yang dituduhkan kepadanya.
Hal itu disampaikan Ridwan Kamil usai dilantik Presiden di Istana Negara Jakarta. Ridwan mengaku keterlambatan pengembalian dana kampanye dikarenakan KPU sendiri yang terlambat memberikan nomor rekening.
Ia pun mempersilahkan siapa pun yang ingin melayangkan gugatan atas pelantikannya tersebut sesuai dengan koridor hukum yang berlaku.
Sebelumnya, kubu rival politik Ridwan Kamil dalam Pilgub Jabar lalu, Sudrajat dan Ahmad Saiku, meminta pelantikan pasangan Ridwan UU dibatalkan.
Menurutnya pasangan Rindu telah melakukan pelanggaran administratif.
Pelanggaran itu berupa keterlambatan menyerahkan dana kampanye atau sumbangan ilegal yang melampaui batas waktu yang diberikan KPU Jabar.
Yakni 7 Juli 2000.
Sementara pengembalian baru dilakukan pasangan Rindu pada 9 Juli 2018. Satu gugatan, dua gugatan, tiga gugatan, silahkan ada jalur koridor hukum, tapi urusan administrasi negara tetap dilakukan, jadi silahkan saja. Nah, buktinya tidak dibatalkan. Itu aspek hukumnya sederhana, saya dianggap telat 2 hari. Kenapa telat 2 hari? KPU.
Ngasih rekeningnya telat, jadi yang telat bukan pasangan rindu, orang yang memberikan nomor rekeningnya.
Kalau Mendagri-nya on time, kita on time, kira-kira gitu.
Jadi nggak usah ke teknis lah Mbak.